Sejumlah pemotor yang melintasi jalur utama Puncak Bogor, Jawa Barat dijaring Polantas.
Saat operasi Patuh Lodaya digelar Sabtu siang.
Selain kepergok tak mengenakan helm dan melawan arus.
Para pelanggar juga abai protokol kesehatan, tidak menggunakan masker.
Meski demikian, mereka hanya dikenai sanksi teguran sebagai dispensasi masa pandemi.
Selama 2 hari beroperasi,
Petugas telah menegur sebanyak lebih dari 1.000 pelanggar dengan total 12 sanksi tilang.
Karena tidak memiliki surat kendaraan resmi.
Sementara itu, kepadatan arus lalu lintas menuju kawasan Puncak.
Sabtu pagi sempat macet parah.
Dijejali kendaraan dari arah Jakarta.
Dari pantauan kamera drone,
Ekor kemacetan mengular sejauh 5 km hingga menembus ruas tol Ciawi.
Akibatnya polisi terpaksa menerapkan rekayasa satu arah ke atas untuk menguras antrean panjang.
Udah berapa lama?
30 menit. Rencana mau ke mana ini, Pak?
Dari Jakarta. Dari Jakarta. Lalu lintas.
Rasanya gimana, Pak?
Macet ya? Terlalu macet. Oh, gitu. Macet sini aja. Oh gitu, Pak.
Operasi Patuh Lodaya kali ini digelar secara hunting system.
Atau penyisiran di jalan demi menghindari kerumunan massa.
Selain itu, polisi juga memberi sanksi teguran tanpa tilang sebagai keringanan di masa pandemi.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.